Sempet-sempetnya lagi tidur kepikiran siomay. Padahal kamu udah makan 2 piring, Nin.
Ya Allah, lindungilah keluargaku.
nggak akan jauh jauh
mesti dia kapur
Waduh.
Pasti dia kabur.
Aduh, aduh, ya ampun. Gue lapor bos ah.
Denis kabur. Saya digebukin.
Penyelidikan ini nggak akan berjalan dengan lancar.

Ini aku yang simpan.
Nanti mama aku beli nomor yang baru.
Khusus nomor yang baru yang.
Boleh tahu hanya keluarga dan orang terdekat.
Supaya tidak ada lagi yang mengancam mama.
kita sudah sempat beradaalku
Ini saya Dennis.
Apa benar orang ini Dennis Tiano?
Ada yang mau saya bicarakan sama ibu.
Ini saya Dennis.
Apa benar orang ini Dennis Tiano?
Ada yang mau saya bicarakan sama ibu.
Kalau ada yang ingin dibicarakan.
Bicara dengan saya saja.
Anda bisa datang ke rumah.
Ini terlalu berbahaya.
Bilang saja ke Bu Rosa.
Kita ketemu di Taman Flamingo.
Setengah jam dari sekarang.
Ini sangat penting.
Apa benar dia Dennis Tiano ya?
Kalau memang benar.
Akhirnya muncul juga.
mereka sudah bangun
itu pengennya berubah egosi my
dia sudah siap
Maaf.
Ma.
Mendingan gue.
Gak usah kasih tau mama dulu soal ini deh.
Karena informasinya juga belum valid, ini benar Dennis Tiano atau jebakan.
Andin pasti ketiduran di kamar Rena.
Sempet-sempetnya lagi tidur kepikiran siomay.
Padahal kamu udah makan dua piring, Nin.

makanya itu menyesuaikan
Intinya begini, lu bertiga pada ngaso aja, ngaso, ngaso. Oh.
Kalau begitu, Boim permisi.
Makan gak kekobok.
Buka gerbang.
Pak Bos, ini udah malam.
Saya ada urusan sebentar.
Sebenarnya lebih aman kalau gue sama Riza.
Tapi bisa jadi ini jebakan.
Kalau gue lengah dan rumah gue gak ada yang jaga dengan baik.
Gak usah, Za.
Kamu jaga di rumah ya.
Saya titip rumah sama kamu.
Bantu Riza jaga rumah dengan benar.
Baik, Pak Bos.
Siap, Pak.
Bangun lo.

Kalau benar yang ngajak ketemu gue ini benar-benar Dennis.
Berarti semua misteri ini akan terpecahkan.
Gue akan tahu siapa yang teror keluarga gue.
Dan gue juga akan tahu kenapa Iqbal bisa daftarkan nomor HP-nya atas nama Dennis.
Kenapa sekarang handphone nggak aktif?
Gimana kalau ternyata ini jebakan?